Belum, ah, kagetin aja.
Ada ular. Aduh.
Itu kalau jalan spionnya dipakai tuh.
Biar ada orang kan di belakang.
Jangan main tubruk-tubruk aja.

ustadz kita masuk
Yaudah, kalian semua keluar dari kelas, keluar, keluar sekarang.
Ngomong-ngomong kelasnya masih jauh apa kagak nih?
Bukan apa-apa kalau emang di jauh, gue mau sewain kapal laut.
Ulala, Pak, kalau mau jangan kapal laut. Apaan?
Eh, ini udah deket lagi, kita lagi sampai.
Ih, ngeri.
Stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop, stop. Udah.
Kalian semua tenang, kalian semua tenang.
Sudah, kalian sudah aman ada di luar ya.
Ada ular yang besar banget.
Betul tidak kalian?
Ular besar. Ini ular apa gerbang tol Cibubur?
Eh, tong, tong, tong, gue mau nanya bener, tong.
Itu ularnya gede toh.
Udah kagak salah itu.
Musa, Ustadz, udah kalau gitu. Si Musa tuh Ustadz.
Amalia, itu bapak kamu kenapa kok manggil manggil Musa begitu?
Itu ularnya Babe, Ustadz.
Hah? Ulala, jadi nama ularnya Musa.
Pokoknya Pak Juki, nanti Pak Juki ambil ular Pak Juki ya.
Pak Juki, udah sekarang Pak Juki masuk.
Ini gue saya mau tangkep.
Kenapa, Juki?
Ngapain sih?
Situ kan yang punya piaraannya.
Yang punya piaran ularnya.
Berarti hubungan situ sama itu ular udah kayak bapak sama anak. Tangkep sana.
Garangan aja. Lu kira dia anak gua apa?
Ini gue juga baru menarik.
Narik selimut mau tidur.
Ya malah tidur lagi.
Ban dalem lagi mulutnya.
Kayaknya gue gak berani.
Lu aja dah.
Kalau gitu saya mau.
Ustadz mau nangkep ular?
Mau bilang kalau saya takut sama ular.
Nanti kan lu udah catok.
Biru semuanya kan?
Busa tuh mulut.
Ke tukang las.
Eh, emang saya tiang jemuran?
Hah, anak-anak yang ini.
Itu mah namanya.
Kabur lagi.
Duh, kenapa jadi begigi sih?
Aduh, terus gimana dong nih?
Yaudah, yaudah gini aja deh.
Biar saya yang pancing ularnya keluar ya.
Tenang aja Pak Ustadz.
Pokoknya dijamin rebes.
Ya duit lah.
Emangnya burung murai?
Iya mau, tapi ikutin saya dari belakang ya.
Iya, yaudah deh.
Ada ular. Aduh.
Cari kan saya takut.
Ustaz, sekarang begini.
Ustadz yang takut duluan, saya yang berani belakangan.
Ulala, kebalik dong.
Ada juga yang berani duluan, takut belakangan.
Mau apa juga boleh-boleh aja.
Sebentar, Pak, Bapak belum makan ya?
Mulutnya buang pas tahu.
Apaan, Ayu?
di mana tuh
Nyari apaan?
Lu kira geledek apa?
Ah, ini dia.
Itu si Musa udah ketemu.
Lu buruan kamari ya.
Itu kalau jalan spionnya dipakai tuh.
Biar ada orang kan di belakang.
jangan main tubruk tubruk aja
Ih, ngeri. Kawan-kawan, ada ular masuk ke kelas kita.
Jangan, jangan.
Diem aja kalian ya.
Boto Inten, anak babe semata golek.
Nanti kalau kecatok urusan bisa bahaya.
Mau tangkap Musa, Be.
jangan jangan jangan
Afwan, ternyata nama ularnya itu Musa. Iya.
Kalian jangan berisik ya.
Nanti kalau ularnya denger, ularnya marah.
eh lu kagimana sih
Gue tungguin lu setahun nih.
Dari rambutnya banyak apa jadi?
Jalannya kayak kiong, lama banget.
Lah kan nungguin situ.
Amanin si Musa.
Kata Juragan Juki karena ngamanin Musa.
Iya, tapi bukan Musa yang ini.
Musa itu nama ularnya.
Oh, beda ya?
Masuk.
Ular.
Pak Juki yang terhormat.
Bagaimana kalau nama ular itu diganti dengan Musa?
Si David angguran.
Sembarangan aja kalau angkat bicara.
Ada pepatah mengatakan.
Yang makan si marbot.
Ini gue bikin nama udah lama.
Ada marbot kerendam busa.
Dalam busa ada ikan pari.
Saya bukannya nggak suka kalau tuh ular namanya Musa.
Itu ular kayaknya serem banget ya, Dut.
Gede lagi yang kayak.
Yang kayak di film-film gitu, anaconda yang di film-film tuh.
Memang besarnya itu kayak ular anaconda.
Tapi kalau piton itu di Asia.
Kalau anaconda di Amerika Selatan.
Oh, anaconda aja udah serem.
Apalagi Mama Konda.
Mama Konda itu siapa?
Mama Konda itu mamanya Anaconda.
Apaan sih, Dut?
Kak, aku takut.
Dot, Dot, periksa, Dot.
Gak usah deh, Kak. Gak usah deh, Kak.
Apa itu temannya Musa ya, Dot?
Gaswat tuh kalau temennya Musa.
Dia kan baru ditangkep ya Dot tadi ya.
Yaudah deh, kita pulang aja.
Cepetan, Dot. Aku tunggu sini, Dot.
Yaudah, barengan ya.
tunggu dulu dut
ya udah dut
ya udah dut
ya udah dut
ya udah dut
ya udah dut
ya udah dut
ya udah dut
ya udah dut
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.